Panik dan mencekam dirasakan korban selamat kapal Zahro Express saat musibah terjadi.
Ingrid, salah satu penumpang kapal yang terbakar menuturkan,
Ia bersama tiga kerabatnya langsung ikut lompat ke laut saat api mulai berkobar membakar kapal.
Ingrid Pikal, salah satu penumpang selamat dari musibah naas terbakarnya kapal wisata Zahro Express.
Menuturkan tidak ada hal yang aneh dari kondisi kapal yang ditumpanginya bersama ratusan penumpang lain.
Kapal mulai berlayar sekitar jam 8 Minggu pagi menuju Pulau Tidung.
Ingrid mengaku berada di dek 2, ia tidak mendengar adanya bunyi ledakan.
Tiba-tiba ruangan dipenuhi kepulan asap sekitar setengah jam setelah kapal berlayar.
Ingrid selamat setelah berhasil berenang dan naik ke kapal tongkang yang posisinya tidak jauh dari kapal naas yang terbakar.
Ingrid bersyukur ia bersama tiga kerabat lainnya selamat dari peristiwa tersebut.
Waktu pas kejadian sih.
Di belakang itu tiba-tiba asap ya, ada asap.
Lalu ada satu orang ibu yang jatuh.
Nah, pas lagi jatuh kita nengok semua.
Pikirnya itu kenapa?
Mikirnya gitu, itu kenapa?
Begitu pas kita nengok lagi ternyata asapnya tuh entah itu mungkin angin atau apa.
Dia maju ke depan asapnya.
Lalu maju ke depan, gak lama asapnya nongol di dek 2.
Nah, kebetulan aku posisinya di dek 2 tapi yang bagian luar, dekat pagernya.
Terus pada saat itu langsung kita barang.
Barang kebetulan belum kita acak-acak.
Langsung mau cari pelampung tapi nggak dapat.
Akhirnya kita mutusin, ada yang mutusin buat naik ke atas atap itu.
Di atas atap kapal itu baru dengar perintah lompat, kita lompat semuanya.